Pemerintah mewacanakan larangan penjualan rokok ketengan mulai tahun 2020.
Hal ini mengacu pada salinan keputusan Presiden nomor 25 tahun 2020.
Tentang program penyusunan peraturan pemerintah tahun 2020.
Wacana ini menuai keresahan pedagang warung kelontong dan konsumen.
Yang biasa membeli rokok secara ketengan.
Di Kecamatan Mangkubumi, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Sejumlah pedagang khawatir jika dilarang menjual secara ketengan.
Konsumen mereka akan berkurang.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo menegaskan aturan pelarangan penjual rokok per batang.
Atau ketengan ini akan diberlakukan untuk menjaga kesehatan masyarakat.
Menurutnya, penjualan rokok per batang juga sudah dilarang di sejumlah negara lain.
Kan untuk menjaga kesehatan masyarakat.
Masyarakat kita semuanya. Di beberapa negara justru sudah dilarang, tidak boleh.
Kita kan masih, tapi untuk yang batangan tidak.
Dalam program penyusunan peraturan pemerintah 2020.
Salah satunya terdapat rancangan peraturan pemerintah tentang perubahan.
Atas Peraturan Pemerintah Nomor 109 Tahun 2020.
Tentang pengamanan bahan yang mengandung zat adiktif.
Berupa produk tembakau bagi kesehatan.
Penyusunan aturan ini diprakarsai oleh Kementerian Kesehatan.

Pelarangan penjualan rokok per batang jadi salah satu dari 7 pokok muatan materi.
Selain itu, ada ketentuan tentang rokok elektronik.
Pelarangan dan pengawasan iklan promosi.
Dan sponsorship produk tembakau.
Hingga penerapan kawasan tanpa rokok.
Tim Liputan CNN Indonesia.